Bukan, Bos.
Tapi sekarang udah nggak jadi bos.
Terus sekarang yang jadi bos siapa?
Tapi sekarang sudah enggak.
Gara-garanya saya sama Saeb salah nyopet.
Makan rotinya dulu.
Baru nanti minum obatnya.
Saya kalau jam 7 sarapan roti.
Jam 8 biasanya suka lapar lagi.
Lebih cocok mah sarapan nasi kuning.
Eh, mau dibawa ke mana?
Katanya tadi nggak mau.

Jam 8 suka lapar lagi.
Ini mau nggak?
Kalau mau jangan banyak omong.
Pi, Mi, nanti berangkat dulu ya.
Nanti pulangnya dijemput lagi sama Amin.
Jadi nggak usah dianterin sama teman kamu.
Assalamualaikum.
saya mau berangkat
Cepat.
Akang udah sikat gigi.
Esi mah cuma mau bawain sarapan buat Akang.
Kalau makan nasi kuning.
Kalau Akang nggak mau sikat gigi lagi nggak usah.
Gitu aja jadi masalah.
Gigi Akang nanti akan kelihatan jadi kuning.
Akang kan punya anak buah.
Terus gigi akan kelihatan kuning.
Bisa jadi masalah.
Wibawa Akang bisa berkurang.
Mau dibawa ke mana?
Mau ditukar sama nasi goreng.
Ada nasi gorengnya?
Ada nasi sisa semalam.
Udah, nggak usah.
Biar itu aja.
Biarin kuning juga.
Ada apa Ceu Esih pagi-pagi ribut-ribut?
Yang ada masalah mah Ceu Ade.
Pagi-pagi udah mau tahu aja urusan orang.
Sekarang saya bukan bos.
Tapi sekarang udah nggak jadi bos.
Terus sekarang yang jadi bos siapa?
Tapi sekarang sudah enggak.
Gara garanya saya sama Saeb salah nyopet.
Yang kita copet anaknya muslihat.
Terus kita ditangkep.
Muslihat alias Kang Mus itu siapa?
Kamu belum tahu?
Kang Mus itu tangan kanannya Kang Bahar.
Kamu tahu Kang Bahar itu siapa?
Aku tahu dia itu siapa.
Tapi belum tahu yang mana orangnya.
Umur anak kamu berapa?
umur anak kamu berapa
Kerjaan bapaknya apa?
Pernah minta penjelasan freelance itu apa?
Saya bilang penjelasannya sulit.
Kamu memang sulit untuk jujur.
Apa yang kita kerjakan memang tidak bisa kita sendiri banggakan.
Dibanggakan oleh anak dan istri kita.
Kinanti.
Pernah belak-belakan sama Akang.
Itu preman.
Akang jawab, bukan.
Sebenarnya.
akang jawab bukan
Kamu.
Tega buat bohong.
Tapi Akang juga.
Nggak sanggup buat jujur.
Buat saya juga.
Bakalan ada pertanyaan dari anak saya.
Blak-blakan seperti itu.
Kamu punya kesempatan untuk jujur.
Tapi bukan karena jawaban kamu dia akan kecewa.
Kamu boleh cari pekerjaan yang lain.
Akang mecat saya.
Enggak. Akang cuma.
Ngasih pilihan.
Harusnya saya yang nanya sama Kang Mus. Kenapa?
Tadinya mau saya jawab, tapi nggak jadi.
Soalnya kamu bilang gak usah.
Kesal sama saya?
Sama diri saya sendiri.
Barusan salah jawab.
Ini nanti ke sini kok. Tadi ada tugas di luar.
Oh ya, gimana kamu kecopetan kemarin, Son?
Ya aku lagi sial aja.
Bikin repot aja.
Mana harus bikin KTP baru sama ATM.
Aditya udah jalan ke sini?
Tadi sih bilangnya gak lama.
Terus, terus uang yang kecopetan itu berapa?
Ya lumayan lah.
Ih, kamu nih apaan sih?
Aku tuh nanyain kamu tentang kecopetan.
Kamu malah ngomongin Aditya terus.
Dia udah punya pacar belum?
Ya, kamu mah gitu.
Kamu suka ya sama Aditya?